Saya kan manggilnya pelannya.
Saya udah nyerah.
Saya udah ngelambain tangan ke kamera.
Bantuin aku nganterin paket.
Iya Teh, ini juga lagi di jalan.
Tapi kok kayak nggak lagi di jalan.
Ini lagi di jalan, Teh.
Ya udah, cepet ya.
Mending lo lukis.
Terus lo pajang tuh di langit kamar.
Lu kalau ngasih.
Yang bener dong.
Ya di mana kayak lu pajang.
Yang penting lukisan.
Di jalan Pasar Baru.
Lumayan, lebih murah dikit.
Tapi kan fotonya ini udah hilang.
Nah, gua demen nih.
Kalau gigi lo udah kelihatan semua.
Berarti lo bahagia.
Det, maaf ya, jangan kesinggung.
Oh, karena badan gua kegedean.
Saya kan manggilnya pelannya.
Enggaknya, saya udah nyerah.
Saya udah ngelambain tangan ke kamera.
Motor lu pelan banget.
Sama sepeda aja kebalap.
Ya biar kata sepeda juga kan sendiri enteng.
Fotoin Ani, bilang dari gue.
Buat data panitia 17-an.
Gak mau ah.
Harian. Iya Kang, saya ingat.
Sini, biar saya fotoin.
Lu tunggu gue di warungnya Pok Mumun.
Kang Pur mau neraktir saya?
Tapi dari sini.
Gimana? Kaki gua ini kejepit motor.
Gue juga susah bangunnya, Jak.
Jadi nggak ngirim paketnya?
Ya, harusnya Teh Ani kasih tahu atuh sebelum saya ke sini.
Aduh, dengkul gua nih, Det.
Lu berdarah, Jak.
Ah, gua gak mau ah.
Lo takut disuntik?
Gua punya duit.
Mau teh manis?
Ntar aku buat.
Si Ojak.
Iya, tadi abang jatuh boncengin si Dedi.
Pasti abang gak bakalan jatuh.
Jak, gue pulang dulu ya.
Jak, gue mau keluar.
Lo tahu tempat orang yang bisa ngelukis wajah nggak?
Tukang lukis wajah.
Kalau begituan mah kamu ke pasar baru aja, cuy.
Jangan sok tau lu.
Bukan sok tau, cuy.
Aku pernah jualan di pasar baru.
Gue nyari tukang lukis wajah, bukan tukang lukisan.
Beda dong, John.
Ya pokoknya beda.
Ujung-ujungnya pasti pakai pokoknya.
CK CK CK CK CK cekakak.
Anterin gue dong ke rumah Babe.
Saya mau ketemu ojak.
Ojak ada di rumahnya.
Tadi dia jatuh.
Kalau gitu saya mau nengokin dulu ya.
Tehnya kurang manis.
Saya belum nyobain.
Ih, kalau belum dicobain kenapa protes?
Saya bukan protes, tapi mau minta foto.
Bukan saya, tapi Teh.
Siap.